Bakalan gue jabarin. Yang penting lo seneng. Gue udah seneng kok. Kalau gitu gue masuk dulu ya. Thank you. Emang paling gampang ngerjain cewek kegatelan kayak si Mita. Dispikin dikit, meleleh langsung doi. Aduh, susah juga ya nulis kayak gini.
Tapi ini harus gue tulis, biar gue bisa tahu untung ruginya kalau gue nikah.